Hey baby, sendirian aja nih.
Mau minum atau mau?
Mau yang lain?
Lu pikir gue cewek apaan?
Sedang apa kamu di situ?
Kamu tuh.
Tadi kamu bicara sama siapa?
Dirli lagi latihan dialog.
Buat drama besok.
Dengar baik-baik, Dirli.
Sampai kejuaraan berlangsung.
Tidak ada kegiatan yang mengganggu latihan.
Saya bahkan mengeluarkan salah satu pemain terbaik.
Karena dia tidak patuh.
Pemain tanpa disiplin itu tidak ada apa-apanya.
Dan kalau kamu pikir
Lalu kamu dengan seenaknya melanggar peraturan itu.
Kamu salah, Dirli.
Saya akan lebih ketat menerapkan peraturan itu sama kamu daripada seluruh tim.
Kamu adalah kapten.
Kamu harus menjadi contoh yang baik buat semuanya.
Kamu paham itu?
Kamu ingat-ingat itu.
Dirli semakin susah diatur.
Dia mendapatkan sifat tidak patuhnya itu pasti dari kamu.
Aturan kamunya yang kaku kali.
Jadi anaknya nggak patuh.
Udah deh, Pa.
Kalau mau ribut besok pagi aja, Mama capek.
tidak apa apa pak
Ya tadi.
Sampai ketemu besok di kelas.
Gue akan cari cara.
Biar gue tetap bisa deket sama Gea.
Gue akan cari cara.
Dia terlalu istimewa untuk gue.
Lupain gitu aja.
Gue gak akan nyerah, Ge.
mau yang lain
lu pikir gua siapaan
Aku
aduh aduh aduh aduh
Nih.
enggak enggak enggak enggak enggak enggak
enggak salah nih
Gue tahu, lu pasti berubah pikiran kan?
Lu baru sadar kan kalau lu butuh
Sekarang gini deh.
Cewek mana sih yang gak mau jadi gebetan saya?
Gue aus nih.
Tunggu di sini ya.
Ini minuman kamu.
Kan tadi gue udah bilang, lu jangan kurang ajar dong sama gue.
Tadi manis.
Yang ini Bang.
Lu ternyata godain adik gue juga ya?
Kagak, serius. Jadi sekarang lo juga udah berani godain kakak gue. Dasar lo ya, cowok kurang ajar lo. Aduh, aduh.

Dari mana lo tahu gue yang bakal ngambil buku ini?
Gue pikir lo bakalan ngambil buku itu.
Dan ternyata bener.
Hebat kan gue?
Dasar narsi.
Lo jangan belajar terus.
Nanti gue kalah pinter deh.
Nama saya Indra Hartanto.
Kalian boleh panggil saya Pak Indra.
Berhubung Ibu Monik sedang tidak bisa datang di sini.
Karena dia mendadak harus pergi.
Karena bayinya sudah tidak sabar untuk datang ke dunia ini.
Saya akan berada sama kalian.
Pertama-tama saya mau kalian semua tahu.
Bahwa saya itu suka sekali suasana yang gembira.
Saya suka keceriaan.
Dan saya juga suka ngajar.
Kalau di antara kalian ada yang tidak mau mendengarkan saya,
Kalian boleh keluar.
Tapi saya mau kalian tetap di sini.
Benar-benar mendengarkan saya.
Dan saya berjanji.
Akan membuat situasi belajar mengajar di kelas ini menjadi menyenangkan.
Dan saya sangat suka sekali akan pertanyaan.
Saya tergila-gila sama pertanyaan.
Karena kalau banyak anak bertanya sama saya,
Itu tandanya kalian semua memperhatikan saya.
Nah, berhubung ini kelas pertama saya,
Saya mau kita saling mengenal satu sama lain.
Saya minta kalian bergiliran.
Berdiri, menyebutkan nama.
Dan ceritakan sedikit tentang kalian.
Saya suka basket.
Cuman basket yang kamu suka.
Atau ada hal lain mungkin?
Misalnya kamu suka sama seseorang.
Oke, ada lagi?
Udah ikut, ikut.
Saya suka berjalan dalam hujan.
Nggak jadi deh, Pak.
Ayolah, sudah nggak usah malu.
Walaupun saya baru sadar.
Dan kurang bagus juga sih, Pak.
Saya suka nyanyi, Pak.

eh sirik loh
Bagus apa suaranya? Ih.
Saya suka sama orang yang suka akan sesuatu.
Walaupun dia tidak bagus di bidang itu.
Itu tandanya orang itu suka akan tantangan.
Dan kamu juga cerdas.
Oh iya.
Saya juga merasakan kalau kamu itu.
Sedang jatuh cinta.
Saya cuma bercanda.
Ya, ada lagi?
Saya Semi, Pak.
Pengen banget punya cewek.
Buat dicintai, Pak.
Kenapa ya, Pak?
Saya nggak dapat dapat.
Padahal semua cara udah saya coba, Pak. Ah, mungkin kamu
Apa mungkin gara-gara saya terlalu keren ya, Pak?
Makanya cewek-cewek pada minder.
Tunggu, tunggu, tunggu. Atau.
Atau mungkin kamu terlalu ngotot berusaha.
Itu sebabnya kamu gak dapet cewek.